Memasuki bulan puasa, harga sejumlah kebutuhan pokok masih tinggi.
Tidak hanya harga beras yang masih mahal, harga telur juga ikut naik.
Di Pasar Peterongan Kota Semarang, harga beras premium masih di kisaran 17 hingga 18 ribu rupiah per kilogramnya.
Sementara beras kemasan 5 kg dijual Rp85.000.
Tidak hanya beras, harga telur kini juga naik menjadi Rp32.000 per kilogram.
Padahal normalnya harga telur di bawah Rp30.000.
Kenaikan harga terjadi sejak 2 pekan terakhir hingga masuk bulan Ramadan.
Pedagang berharap harga beras bisa dikendalikan karena jika harga beras turun akan disusul harga bahan pokok lainnya.
Yang bagus berapa? Yang bagus 18, mentik wangi.
Belum turun sama sekali. Telur belinya 30.500, jualnya 32. Berarti naik ya, Bu. Kalau Naik.
Sementara di Pasar Martoloyo, Tegal, Jawa Tengah, harga beras berangsur turun.
Harga beras jenis medium yang sebelumnya mencapai 16.000 hingga
Rp1.500 per kilogram.
Kini turun Rp1.500 per kilogramnya atau menjadi Rp15.000 per kilogram.
Meski demikian, pedagang mengaku omset penjualan beras masih lesu.
Pasalnya warga lebih memilih membeli beras Bulog atau SPHP yang harganya lebih terjangkau, yakni Rp54.500 per 5 kg.
Berbeda dengan harga beras yang mulai turun, harga komoditas pangan lainnya seperti telur, ayam, minyak curah.
Dan gula pasir cenderung naik.
Harga beras per kilo naik 15.
Yang medium ya. Yang premium berapa sekarang?
Beras sama apa sih? Aci ya, Bu ya?
Berarti masih tinggi ya?